Selanjutnya, Mall Grand Indonesia terbakar.
Ratusan pengunjung serta karyawan panik dan berlarian keluar.
Akibat asap tebal di salah satu pusat perbelanjaan di kawasan Tamrin, Jakarta Pusat.
Mereka berhamburan keluar gedung Mall Grand Indonesia.
Setelah alarm tanda kebakaran sempat berbunyi di area pusat perbelanjaan.
Dikutip dari detik.com, laporan kebakaran diterima Damkar DKI sekitar pukul 11.51 waktu Indonesia Barat.
Kebakaran diduga terjadi di lantai 10 gedung.
Sejumlah mobil damkar diterjunkan untuk memadamkan api yang diduga muncul dari sebuah panel listrik.